Saat ini hampir di semua kawasan jalan utama pusat kota Jambi mudah ditemukan pedagang durian. Salah satunya di kawasan Sukarejo Tehok, di sepanjang jalan utama Soekarno-Hatta.
buah durian berukuran kecil berharga rp dua puluh lima rp tiga puluh per buah
sementara ukuran besar antara rp empat puluh rp lima puluh per buah
yang digemari itu isinya kuning manis manis pahit
Salah satunya. Ia mengaku menyukai.

wah peminatnya itu kurang lebih mungkin ya ada sekitar satu ratus lima puluh orang paling dikit
Manis namun dagingnya tipis. Sementara untuk harga akan tergantung dari besar atau kecil.
ya tembako cuma udah tuh rasanya manis manis pahit
Puncak panen buah durian asli Jambi diperkirakan terjadi pada akhir bulan Februari mendatang.
Pasokan Jambi umumnya berasal dari kawasan perbatasan Jambi dan Sumatera Selatan.
Arven Kennedy, Kota Jambi.